Kepolisian keliru menetapkan status terduga pelaku pengeroyokan Ade Armando yang bernama Abdul Manaf.
Polda Metro Jaya memastikan Abdul Manaf tidak terlibat dalam aksi pemukulan terhadap Ade Armando.
Polisi mengakui salah mengidentifikasi Abdul Manaf sebagai pelaku pengeroyokan terhadap Ade Armando pada Senin lalu.
Penyidik Polda Metro Jaya menegaskan Abdul Manaf tidak terlibat pengeroyokan setelah diperkuat dengan pemeriksaan terhadap alibi yang bersangkutan.
Hal tersebut dikatakan oleh Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Endra Zulpan kepada cnnindonesia.com.
Diketahui pada hari Selasa kepolisian telah menyebut Abdul Manaf sebagai salah satu dari 6 tersangka pelaku pengeroyokan.
Petugas sempat mengidentifikasi Abdul Manaf melalui sistem aplikasi pengenalan wajah face recognition di komputer.
Namun polisi menyebut bahwa sistem tersebut kurang akurat. Kemudian hari ini.
pemukulan pertama adi armando
Saat ini polisi telah menangkap pelaku yang melakukan pemukulan pertama terhadap Ade Armando bernama Dia Ulhaq.
Dia Ulhaq merupakan sosok pria bertopi yang terlihat pertama kali memukul Ade Armando dalam video yang viral di media sosial.
Terduga pelaku ditangkap Rabu dini hari di Yayasan Almadat Serpong, Tangerang Selatan.
Polisi juga berhasil menangkap terduga pelaku provokasi di media sosial saat insiden pengeroyokan Ade Armando terjadi.
Bernama Arief Pardian di kawasan Jakarta hari Rabu.
Polisi mengimbau terduga pelaku lain yang diketahui bernama Abdul Latif dan Ade Purnama untuk segera menyerahkan diri.
Tim Liputan CNN Indonesia pun memberikan informasinya ini.